Ada apa dengan anting itu, Ma?
Mama jadi bingung deh, Nino.
Kamu kenapa? Muka kamu serius sekali sih.
Gak ada apa-apa, Nino.
Jadi ceritanya gini.
Kemarin Rena itu kan datang ke rumah mama.
Terus dia lihat anting mama yang sebelah.
Kalau Rena itu punya anting yang sama persis seperti punya mama.
Mama jadinya pengen tahu aja.
Apa itu alasannya kemarin Elsa datang menemui Rena dan menggeledah tas Rena hanya gara-gara anting, mah?
Iya ya, udah amat deh.
Yang penting kan gue selamat hari ini.
Ayo masuk yuk.
Kok lama sih, Oma?
Sabar, Oma lagi ngobrol sama gurunya Rena dulu sebentar ya.
Ini ada apaan ya sebenarnya?
Kok sekeluarga pada datang ke sekolahnya Rena?
Eh, sama saya aja deh.
eh sama saya aja deh
Jangan, Tante, ntar ngerepotin kan udah tugas saya nemenin Rena, Tante.
Nggak apa-apa, kan Oma ke sini mau ketemu sama Rena. Oma kangen.
Mau kan Oma yang temenin ke toilet?
Mau ya? Oke, yuk kita ke toilet dulu yuk.
Sebentar ya Mirna ya.
Ah, pintar. Sebentar, sebentar.
Waktu itu kan Rena bilang sama Oma kalau Rena punya anting yang sama persis seperti punya Oma.
Ini.
Mama Sarah tanya soal anting ke Rena.
Din, kamu inget gak waktu itu kamu minjem anting-anting sama mama?
Terus kamu ada lihat anting yang cuma sebelah.
Iya ma, aku pernah ngeliat itu.
Kamu inget nggak?
Kamu lihat anting itu ada di mana?
Aku pernah ngeliat anting itu ada di koper sih, Ma.
Dan waktu itu sempat aku cari antingnya.
Oma, aku masuk kelas dulu ya.
Rena, sebentar aja kok sayang.
Aduh, gagal deh.
Padahal tadi udah nyaris aja aku dapetin anting itu.
Loh, Mirna, Renanya mana?
Oh, itu tadi.
Rena ke toilet sama Tante Sarah.
Bu Sarah ada di sini.
Dari mana sih?
Oma, aku masuk kelas dulu.
Ngapain kamu di sini?
Mama tadi tanya sama Rena soal anting.
Apa ini anting yang sama yang waktu itu jatuh di mall, Ma?
Nino pasti dengar pembicaraan aku sama Rena tadi.
Jangan sampai Nino curiga semua ini ada hubungannya sama Elsa.
Apa ini anting yang sama yang waktu itu jatuh di mall, Ma?
Nino pasti dengar pembicaraan aku sama Rena tadi.
Jangan sampai Nino curiga semua ini ada hubungannya sama Elsa.
Kok diam, Ma?
Ada apa dengan anting itu, Ma?
Mama jadi bingung deh, Nino.
Kamu kenapa? Muka kamu serius sekali sih.
Nggak ada apa-apa, Nino.
Jadi ceritanya gini.
Kemarin Rena itu kan datang ke rumah mama.
Terus dia lihat anting mama yang sebelah.
Dan Rena bilang sama Mama kalau Rena itu punya anting yang sama persis seperti punya Mama.
Mama jadinya pengen tahu aja.
Apa itu alasannya kemarin Elsa datang menemui Rena dan menggeledah tas Rena hanya gara-gara anting, mah?
Mama malah baru dengar dari kamu kalau Elsa sempat datang ke sini.
Mama gak tahu.
Dan Mama yakin Elsa juga nggak tahu apa-apa soal anting itu, Nino.
Itu anting punya mama.
Harganya cukup mahal.
Jadi kalau mama cuma jual sebelah, itu harganya jatuh sekali.
Makanya Mama jadinya pengen cari tahu.
Siapa tahu ketemu pasangannya.
Jadi kan malah mungkin mama nggak jadi jual, bisa mama pakai.
Betul seperti itu, Ma?
Kalau gitu Mama ke depan dulu ya, Mama mau ngobrol sama Ibu Rosa.
Apa benar Mama Sarah bicara jujur?
Ada apa ya, Bu?
Ini jadi tadi saya itu mau mampir ke supermarket deket sini.
Terus tahu Rena sekolahnya deket, jadi mampir deh sebentar.
Soalnya kangen pengen ketemu.
Tapi ini first time ya, pertama kali Ibu Sarah ke sini.
Tahu dari mana sekolahnya Rena?
Kayaknya lebih aman kalau aku bilang pernah tahu dari Andin.
Andin waktu itu pernah kasih tahu saya kalau Rena sekolahnya di sini.
Oke, kalau gitu Bu Rosa, saya permisi pamit dulu ya.
Sampai ketemu ya, Bu Sarah ya.
Hati-hati Bu Sarah.